Modifikasi dari senjata airsoft gun, air gun dirubah menjadi senjata api. Ini yang sangat berbahaya ya. Kenapa saya ingin melihat TKP seperti apa sebenarnya masyarakat kita yang terpapar teroris dan sudah menjadi teroris itu, kita pengen lihat. Dan ini seharusnya kami menghimbau kepada masyarakat, kalau ada dari hasil profiling.
Tapi masih ada sosialisasinya.